Hari setelah insiden terkait SARA, suasana kota Tanjung Balai kembali normal.
Warga sudah beraktivitas seperti biasa, sementara petugas keamanan masih berjaga di sejumlah tempat ibadah.
Minggu pagi, sehari setelah insiden terkait Sarah di kota Tanjung Balai, aktivitas warga berjalan normal.
Para pedagang sudah mulai berdagang dan warga sudah berbelanja untuk membeli kebutuhan harian mereka.
Sejumlah warga Kota Tanjung Balai juga menyesalkan insiden yang menyebabkan kerusakan sejumlah tempat ibadah dan fasilitas lainnya.
Meski situasi kota sudah normal, petugas keamanan masih berjaga di sejumlah tempat ibadah dan titik-titik yang dinilai rawan. Hari ini udah mulai normal.
Sedikit agak berani lah, udah banyak yang buka. Dulu tahun 98 udah pernah terjadi, 97 98 kan. Waktu itu sempat hancur kan. Itu lama lah pulihnya. Sekarang ini kali agak cepat pulih. Lantaran agak sedikit yang rusak. Kalau dulu banyak kali rusaknya. Ya kondisi keadaan sekarang, ya mana-mana aja lah udah kondusif. Yang kita seperti yang ingin kita harapkan ya kan. Nah, kalau warga-warga di sini nggak ada bang, biasa aja, nggak pada persoalan dia kan. Orang memang nggak ada, hanya ulah satu orang aja ini kan.